Gimana, Boy? Enggak apa-apa, itu cuma salah paham kok.
Yaudah kalau gitu gue cabut dulu ya.
Minta maaf kok kayak ngajak berantem sih?
Terus gue harus ngapain?
Gue harus berlutut gitu supaya lo maafin.
Ya kalau perlu kayak gitu ya harus lah.
Berlutut gitu minta maaf kek.
Ih, lo tuh ya katanya orangnya asik.
Oh, jadi selama ini lu tuh suka ngobrolin gue sama temen-temen lu ya?
Mas mau ke mana?
Pasiennya kan belum datang.
Sini aja dulu.
Loh, kan saya belum pesan apa apa, Mbak.
Mereka lucu banget ya.
Yah, lo mah santai aja kali.
Duduk aja dulu di sini nungguin temen lo.
so baik lo bolak
Baik lu bolos.
so baik lo bolak
Yakin deh mereka pasti nanti bakal suka satu sama lain, pacaran cucu.
Gue juga yakin kalau mereka berdua tuh cocok banget.
Lo tuh emang jago banget ya buat menerka-nerka isi hati orang.
Meli itu loh.
Kalau gitu kira-kira gue sukanya sama siapa?

Kita semua juga tahu kali.
Ternyata mereka ada di sini.
Pasti mereka yang ngerencanain semuanya.
Huh, kalian pada berisik banget sih.
Kita ketahuan kan ada di sini.
Makan jangan berisik.
Ih, kok kamu ngomel?
Boy, boy. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mau ke mana sih, men? Lu mau ke mana?
Oh, jadi kalian semua ngerjain gua.
Nyebelin banget sih kalian.
Gue balik aja deh.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Balik ya. Jangan, jangan.
Men, men, men. Kita minta maaf kalau sifat kita semua bikin lu bete di sini ya.
Udah, lu santai aja dulu di sini.
Iya, kan kita udah nyampe sini, sayang-sayangku.
Nih, Ian, kamu duduk di sini.
Terus Reva, Reva.
Boy, boy, duduk di sini.
Boy.
Terus udah gitu.
Jadi sebelah ini dia.
Raya di sana, Raya di sana.
Ngapain tuh anak kemari?
Siapa yang ngundang sih?
Gue yang nyuruh dia ke sini.
Dia tadi telepon gue, ngajakin ketemuan sama gue karena gue di sini ada acara sama kalian.
Gue ajak gabung dia.
Sama gue juga.
Lo gak boleh cabut dong.
Ini kesempatan kita buat damai sama dia.
Temen kita Vito udah mati gara-gara dia.
Mumpung lo semua ada di sini.
Gue mau sekalian minta maaf.
Gak ada niatan untuk membunuh Vito.
Semua itu kecelakaan.
lo bisa ikut disini oke
Udah.
Lo berdua udah di sini aja.
Gue yang salah.
Gue cabut duluan ya.
Sorry kalau gue udah ngerusak acara kalian.
Tunggu, tunggu, tunggu. Gue gini gak?
Sama lu, gue yang nyuruh lu ke sini.
Tapi gue gak nyangka malah jadi kayak gini semuanya.
Kan lo emang juga gak tahu.
Ya cuma Boy sih yang minta damai.
Ya gue gak enak aja.
Udah.
sorry sampai jumpa
Raya sama Mondi tuh deket banget ya?
Mereka temenan udah lama apa gimana sih?
Ih, baru tahu.
Kan Boy yang kenalin kemarin.
Ih, apa sih?
maksud lo apa sih kak
Kal.
ya udah lah gua juga ga enak sama kalian semua
Ini cuma salah paham kok.
Duh, kok jadi ribet gini ya?
Jadi gak enak deh gue.
Yaudah deh, lain kali kita hangout bareng ya.
Tunggu dulu dong.
Tega banget tuh jodohin Raya sama Mondi.
Padahal lo tau kan?
Kemarin gue baru bilang kalau gue suka sama Raya.
Kal, gue tuh minta maaf.
Gue tuh gak tahu apa-apa dan gue tuh gak sengaja kenalin Mondi sama Raya.
Gua rasa lo bakal ngelakuin apa aja biar geng serigala sama warrior damai.
Gue kecewa banget sama lo, Boy.
Gue gak nyangka lo bakal lembek banget sama Mondi.
ini udah berikut

Susul Haikal. Aku gak enak sama dia.
Maaf banget ya.
Iya, gue juga.
Megan, sorry ya.
Gue harap lo ngertiin posisi gue.
Ya, dia barusan pergi.
Gue jadi gak enak sama dia.
Kayaknya dia beneran marah sama gue.
Tapi kesannya lo malah pro ke Mondi.
Boy, lo harus mikir baik-baik.
Itu cuma salah paham kok.
Ya udah kalau gitu gue cabut dulu ya.